Sejumlah komedian yang menjadi rekan Nunung, di antaranya ada Sule, Andre, dan juga Parto ini menjenguk Nunung.
Di Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya Kamis siang. Kedatangan mereka untuk memberikan support terhadap sesama pelawak.
Ya, sementara itu polisi telah menangkap dua terpidana Lembaga Pemasyarakatan Paledang Bogor, Jawa Barat yang diduga menjadi pemasok sabu-sabu untuk Nunung.
Andre dan Sule tiba lebih dulu di Polda Metro Jaya, disusul komedian Denny Cagur, Rina Nose, dan Parto.
Rekan kerja dan sesama komedian mendatangi Nunung untuk menghibur dan memberikan support dalam menjalani proses penyelidikan.
Tidak hanya itu, mereka juga membawa makanan kesukaan Nunung.
Sehat, sehat, malah dia seneng. Seneng kita baik-baik aja. Deketin, Be. Baik-baik aja, dia kelihatan semangat sekali ya.
Kita ngelawak aja tadi di situ biar dia nggak sedih gitu kan. Terus dia ketawa, cuman nggak nyampe ngompol ya. Nggak nyampe ngompol, malu kan malu.
Ya intinya Mami senang lah kita kunjungi bentuk sebagai sahabat ya, kita mensupport Mami. Ya kita doakan semoga Mami terus kuat ya menghadapi masalah ini.
Dan melewatinya dengan baik dan mengikuti semua prosedur-prosedur yang sudah ditentukan.
Sementara itu, penyidik Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya menangkap dua terpidana Lembaga Pemasyarakatan Paledang Bogor, Jawa Barat.
Yang diduga menjadi pemasok sabu-sabu untuk Nunung.
E dan IP, terpidana kasus narkoba yang tengah menjalani masa hukumannya, harus kembali berurusan dengan pihak kepolisian.
Dalam keterangannya, Kasubdit 1 Ditres Narkoba Polda Metro Jaya mengatakan.
HM yang merupakan orang salah satu pemasok narkoba untuk Nunung mendapatkan barang dari terpidana E.
Yang dibantu oleh rekannya.
Sesama narapidana berinisial IP.
TB ternyata melakukan pemesanan kepada tersangka E yang sudah kita amankan di belakang.
Yang bersangkutan memesan 2 gram dengan pemesanan di hari satu hari sebelum hari Jumat.
Berarti hari Kamis jam 22.00 di malam hari.
Dari kedua tersangka, petugas menyita uang senilai 1,3 juta rupiah serta dua buah telepon genggam.
Badru Zamal, Jakarta.